Seberapa besar pun keinginan kita buat bersama.
Semesta gak mendukung batu bata.
Dan gue tahu lo sadar akan hal itu.
Kita gak bisa paksain semuanya.
Karena udah terlalu banyak orang yang sakit karena kedekatan kita, Batu Bata.
Gue harap lo ngerti kondisi kita sekarang.
Kayaknya kita perlu tambahan kardus nih, Bu.
Iya sih, kayaknya kurang ya.
Biar saya ambilin di rumah ya.
Di rumah orang lain maksudnya.
Oh, maaf ya Pak Regar jadi ngerepotin.
Seharusnya lo gak usah nyamperin gue ke rumah.
Ya nggak mungkin dong, usus goreng.
gak mungkin dong
Kalau gue belum tahu keadaan lo gimana.
Tapi gue udah berusaha ikhlas dan tegar kok.
Untuk ngejalanin semua masalah yang nimpa gue.
Maafin gue ya, usus goreng.
Lo jadi kena.
Masalah kayak gini.
Ini bukan salah lo kok.
Ya ini semua emang udah jalannya.
Dan kita harus bisa terima.
Sama apa yang udah ditakdirkan di hidup kita.

Tapi gue punya satu permintaan buat lo, Batu Bata.
Apa usus goreng?
Apa pun permintaan lo.
Mau.
Gue mau lo jangan cari gue lagi.

Kita jangan pernah ketemu lagi, batu bata.
Jangan pernah.
Kan lo tahu itu gak mungkin.
Gue kan gak bisa jauh-jauh dari lo.
tapi lo tau gak
tapi lo tau gak
tapi lo tau gak
Tau sendiri kan.
Dengan deketnya kita berdua.
Gak cuman gue yang harus nanggung semuanya, batu bata.
Termasuk ibu gue.
Dan gue gak mau ibu jadi lebih menderita lagi karena ini.
Gue bahkan takut semua ini ada hubungannya sama Mel.
Gue juga yakin.
Ini pasti ulahnya Om Raymond.
Tapi gue gak mungkin sanggup jauh dari lo, usus goreng.
Meskipun berat buat gue jauhin lo.
Tapi lebih berat saat gue ngeliat ibu nangis karena gue deket sama lo, batu bata.